Saya lihat Pak De arahnya ke sana tadi. Iya, Ustazah. Jadi Pak De itu tadi jatuh dari pohon gara-gara itu tuh.
Pesawat kecil itu. Astagfirullahalazim. Apa mungkin itu punya anak santriwan? Bisa jadi. Nggak mungkin.
Mungkin juga karena kan di sini nggak boleh bawa barang-barang begitu. Iya.
Waalaikumsalam. Om, Tante, lihat drone aku gak? Oh, drone. Drone mana ya? Drone siapa?
Assalamualaikum Ustazah Aulia yang wajahnya cerah secerah mentari pagi ini. Waalaikumsalam.
Ustadz Musa yang mulia dan santun. Ada apa ini, Ustadz? Ada yang bisa saya bantu? Ya, bantu saya untuk.
Mendapatkan hati kamu. Maksud saya.
Saya justru mau tanya, apa perlu saya bantu nih nyapu nyapunya?
Gak usah, Ustadz, saya bisa kok sendiri. Lagian udah mau kelar. Gitu ya? Iya. Kamu tuh nggak.
Manja deh. Emang kalau bersih bersih itu emang paling enak pagi-pagi. Sebab kan kebersihan itu.
Sebagian daripada iman. Jadi pagi-pagi itu kita membersihkan supaya iman kita Allah jaga sampai.
Nanti malam harinya. Oh, gini aja, mendingan kita rusakin drone-nya.
Siapa yang lempar saya? Ya Allah, Ustadz, Ustadz, bukan saya. Ustadz jangan melototin saya kayak gitu dong.
Ustazah, saya tadi cuman kaget aja tuh, saya tanya sama Ustazah kira-kira lihat gak siapa yang lemparin.
Botol maksudnya ke situ sih arahnya. Enggak. Kira-kira siapa ini ya? Ustazah.
Ya ampun, Masya Allah, Ustadz. Ustadz hebat banget. Gak usah berlebihan. Itu sedikit ilmu yang saya pelajari waktu TK.
Tapi siapa yang buang sampah ya? Itu dia, saya juga bingung tuh. Tapi arah sampahnya sih dari asrama.
Santriwati. Ulala, iya ya, dari asrama santriwati ya. Oh iya bener santriwati tuh. Ulala, kenapa mereka ya?
Ustadz, bentar ya, saya kejar dulu. Sebentar ya, Ustadz. Iya. Kalau bisa saya ikut kejar juga ya. Aduh.

eh eh yang bersih dong aku aku pas jalan itu harus dibersihin dulu ini mundur mundur mundur
Nih. Yang bersih dong. Nih aku pas jalan itu harus dibersihin dulu. Jadi mundur, jadi mundur, jadi mundur, jadi mundur. Kita jalan baru bersihin dulu, bersihin. Baru aku lewat. Nah, kan gini enak. Taruh sini.
Dot, pelan-pelan, Dot. Kumpulin aja, kumpulin aja. Aku yang masukin, aku yang masukin.
Indra, kamu yang semangat dong. Ah, nggak semangat banget. Sabar. Ini itu apaan tuh? Wih, apaan? Wih, Wih, terbang. Apaan tuh? Wah, Wih, bagus banget. Kalau pesawat kan besar, ini kok kecil ya? Aku
Empat tuh. Itu kayak piring terbang tau nggak? Alien dong. Iya, kayak alien. Eh, kejar yuk, kejar.
Aduh. Maaf, maaf ya, lagi. Indra lepas Trio Bemo. Ngapain sih kamu? Tabrak aku, tabrak mulu, tabrak mulu.
Ah, kamu dirinya tengah jalan aja.
Itu dia sob, drone-nya di
Nah, itu dia tuh. Iya, sob.
Itu tuh sob.
Panjat, sob, panjat.
itu dia sob
Oke. Satu.
Kok badan kau berat banget sih?
Lagi berat banget.
Mana?
Ya udah, yang penting aku manjat terus dapet.
Buat kita deh, ya enggak?
Tuh.
Tuh aku tuh.
Kalau aku kayak gitu.
Gak usah pikiran kayak gitu.
Kalau jatuh gimana ya?
Eh, tukang.
Keren juga sih.
Ternyata mereka tuh ngambilnya begituan.
Sabar, ini tuh susah tahu.
Aku punya ide.
Udah, tunggu situ.
Apa ya?
Itu mau ambil itu.
Udah lihat aja.
Ada apa ya, Pak?
Maaf, Pak, apa tadi Bapak lihat drone anak saya terbang masuk ke sini, Pak?
Itu, Pak, pesawat remote control zaman now.
Jadi itu punya berapa itu?
Itu punya aku, Om.
Terbangnya ke arah mana ya?
Ya bukan lihat lagi.
Emang tadi lewat depan muka saya.
No, ke dalam no.
No, ke dalam tadi.
Pak, boleh saya ambil, Pak?
Waduh, tuh bocah menyonong aja.
Namanya juga anak-anak.
oh gitu saya permisi dulu pak
Udah ya, kalian lanjutin lagi kerja baktinya.
Setelah itu kalian beres-beres, rapi-rapi buat ke kelas, oke?
Ya udah, yuk.
Ustazah.
Ustazah.
Tadi ngelihat ini nggak usah aja.
Apa namanya, helikopter kecil.
Nggak tahu yang terbang terbang.
Saya lihat Pak De arahnya ke sana tadi.
Iya, Ustazah.
Jadi Pak De itu tadi jatuh dari pohon gara-gara itu tuh pesawat kecil itu.
Tapi kan Pakde nggak mungkin juga karena kan di sini nggak boleh bawa barang-barang begitu.
Lihat drone aku gak?
Drone siapa ya, Pak?
Itu drone yang kayak pesawat itu.
Drone drone yang bisa terbang itu?
Yang kayak pesawat gitu.
Itu punya kamu?
Itu belinya mahal.
Eh, drone kamu itu hampir nyelakain Pakde.
Biaya berobat saya lebih mahal daripada drone kamu.
Iya ya Pakde, sabar Pakde. Ya.
Itu tadi arah ke sana.
Assalamualaikum dulu, Pak De.
Dianya yang assalamualaikum, Pak De.
Udah saya sampein.
terus sekarang mau gimana nih
Mau dikejar nggak?
Itu kok kamu yang dapet sih?
Kamu nyebelin banget sih.
Itu aku dikit lagi.
Udah mau dapet.
Malah kamu sabet pakai bola.
Makanya aku sengaja.
Udah rusakin, udah rusak.
Dengerin, dengerin dulu.
Sebenarnya ini mainan bukan punya Sobri.
Punya orang lain.
Itu kalau punya gitu tuh bisa dijadiin pajangan tuh kamar kita.
Emang sungguh beneran?
Teman-teman, sungguh salah.
Aduh, mati nih.
Udah. Beginiannya copot lagi.
Ini sebenarnya bukan punya aku, Kal.
Kan di pesantren Kunanta ini gak boleh bawa mainan kayak ginian, Kak.
Mainan aku rusak.
Cup, cup, cup, cup.
Itu, Pak, mainan aku rusak.
Eh, kamu apain mainan anak saya sampai rusak begitu?
Pak, maaf ya, Pak.
Tadi saya mau ambil.
Tapi keburu saya kepleset, abis itu jatuh, Pak.
Tadi saya mau ngambil, Pak.
Nggak nyampe, Pak.
Terus disambit sama dia.
Eh, jatuh gara-gara dia doang, Pak.
Betul.
Saya nggak mau tahu.
Pokoknya kamu harus ganti mainan anak saya.
Kalau enggak, saya minta ganti rugi sama ustadz kamu di sini.
Pak, pak, pak, pak, tenang, Pak, tenang, Pak.
Ini masalah bisa diselesaikan secara kekeluargaan.
Bapak mah tenang-tenang aja.
Nanti urusan saya laporan sama Ustadz ya.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Pesawatnya rusak, tergantiin.
Udah kal, tenang aja.
Kita benerin sama-sama.
Aduh, aduh, aduh.
Ini lagi.
Saya tadangin di bawah.
Tinggi banget lagi.
Ada aja bocah.
Hah? Sakit mah kagak.
Kalau emang kagak bisa turun.
Jangan pakai naik puun.
Maaf.
Kan tadi mau ambil belum?
Terus disambit sama Haikal.
Empuk, orang ada pasur gitu.
Bubar dah.
Eh, sendal aku mana?
terima kasih pak
Aku.
Sampai jumpa.